Usai viral, buaya yang hidup puluhan tahun di pengarangan rumah warga.
Yang ada di Kelurahan Sempur Kaler, Kota Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore ini.
Kemarin disita petugas BKSDA karena dianggap melanggar hukum konservasi.
Ya, ini beberapa kali kita informasikan juga ya untuk Anda fenomena.
Ada warga yang memelihara buaya di halaman rumahnya.
Nah, saat hendak dibawa, reptil raksasa itu terus meronta.
Pihak keluarga berurai air mata saat melihat Kojek, buaya peliharaan mereka disita oleh BKSDA.
Mereka mengaku sedih lantaran telah hidup berdampingan dengan sang buaya selama puluhan tahun.
Petugas sempat kewalahan menangkap reptil seberat 2,7 kuintal ini.
Lantaran sang buaya meronta enggan dibawa.
Bahkan Iwan sang pemilik harus turun tangan menenangkan buaya kesayangannya.
Selain dinilai melanggar Undang-Undang Konservasi Hewan Dilindungi.
Keberadaan buaya di tengah keluarga ini juga dianggap
Membahayakan warga sekitar.
Proses evakuasi buaya dilakukan oleh sejumlah petugas BKSDA.
Di Kelurahan Sempur Kaler, Kecamatan Bogor Tengah, Kota Bogor, Jawa Barat, Minggu sore.
ketika dianggap terlalu banyak

Dulu. Sudah.
Dia baru punya cucu ini. Jadi kayak.
Anak paling besar itu.
Paling besar itu. Yang berkesan.
Cerita sama ibu.
Orang matanya ngedip.
Kepalanya.
Bangun, membuang airnya.
Apa gitu kadang-kadang ya.
petugas menangkap rakyat di rumah
Ini. Ibu merasa
petugas menangkap rakyat di rumah
Iya.
Apalagi anak ibu.
Kemarin nggak makan.
Media lokal.
ketika dianggap terlalu banyak
Memang binatang ini.
ketika dianggap terlalu banyak
petugas menangkap rakyat di rumah
Jelas semua peraturannya.
Ya, saya ngikuti.
Aturan dan tata cara.
Negara mengatur kita.
Perasaan lebih
Sedih mungkin, soalnya sudah.
Dianggap sebagai.
Anak saya sendiri selama 21 tahun saya pelihara dari kecil.
Sampai sekarang alhamdulillah dia sehat.
Saya akan percayakan semuanya ke Badan Konservasi juga.
Kojek memang sudah akrab dengan keluarga ini.
Selain berkeliaran bebas di lingkungan dalam rumah,
Predator ini setiap harinya bermain bersama keluarga dan anak-anak.
Tak jarang, Kojek juga membutuhkan aktivitas memasak di dapur.
Menjemur pakaian hingga tidur bersama keluarga di kamar.
Awalnya buaya ini ditemukan oleh Muhammad Iwan.
Saat berdinas di wilayah Pantai Pangandaran tahun 90-an.
Sang bayi buaya seukuran toke itu nyaris dibakar bocah nelayan.
Iwan menyelamatkan bayi buaya dan langsung membawanya pulang.
Kini buaya sepanjang 3 meter itu akan dititipkan kepada petugas.
Di penangkaran reptil Taman Safari.
Kami menerima penyerahan satu ekor buaya dengan berat kurang lebih 200 kilo.
Dengan panjang 2,7 75 cm dari Bapak Iwan.
Oleh Bapak Muhammad Irwan.
Sekarang kami satwa tersebut sesuai dengan permintaan kita serahkan.
Atau kita titipkan di Taman Safari.
Evakuasi buaya ini dilakukan karena dianggap melanggar hukum konservasi.